Bentrok antar pelajar dari dua sekolah yang berbeda.
Pecah di Jalan Gatot Subroto, Medan, Sumatera Utara, Senin siang.
Bentrok terjadi di saat arus lalu lintas ramai pengguna jalan.
Kedua kubu saling serang menggunakan batu.
Akibatnya, dua kaca mobil dan kaca sebuah kantor di lokasi tawuran pecah terkena batu.
Tawuran terhenti setelah polisi datang ke lokasi.
Dan dibantu warga membubarkan aksi tawuran itu.
Pemicu tawuran masih dalam penyelidikan Polsek Medan Baru.
Kekerasan jalanan juga terjadi di Desa Guranteng, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Seorang pengendara motor menyerang pengendara motor lain.
Setelah saling pepet dan berhenti di tengah jalan.
Meski korban mencoba menghindar,
Serangan demi serangan terus dilakukan oleh pengendara motor itu.
Menurut keterangan polisi, penyerangan itu terjadi hari Minggu lalu.
Peristiwa itu berawal saat motor korban terhalang motor pelaku.
Korban berusaha menyalip, namun justru dikejar pelaku karena merasa tersinggung.
Korban sudah berusaha minta maaf, namun pelaku tetap saja menyerang korban.
Pelaku penyerangan kini sudah diamankan polisi.
Dan hingga Selasa siang masih dalam pemeriksaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.